Cucu Menteri Koordinator Politik Hukum dan HAM Wiranto, Ahmad Daniel Al-Fatih.
Kamis sore meninggal dunia karena tercebur ke dalam kolam ikan.
Wiranto yang sedang berada di Singapura untuk menemani Presiden Joko Widodo.
Akhirnya kembali lebih awal.
Ahmad Daniel Al-Fatih, cucu dari Menteri Koordinator Politik Hukum dan HAM Wiranto.
Kami sore meninggal dunia di Rumah Sakit Brawijaya Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Setelah sebelumnya tercebur ke dalam kolam ikan yang berada di rumahnya.
Suasana duka terlihat di kediaman almarhum yang terletak di Jalan Tulodong Bawah.
Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Wiranto yang sedang berada di Singapura untuk menemani Presiden Joko Widodo.
Harus kembali lebih awal.
Sejumlah pejabat di kementerian yang dipimpin oleh mantan Ketua Umum Partai Hanura tersebut.
Terlihat hadir di kediaman almarhum untuk memberikan ucapan belasungkawa.
Hari terakhir ya saya mendapatkan kabar bahwa.
Cucu saya meninggal dunia karena kecelakaan.
Usia 1 tahun 4 bulan.
Sedang main-main di kolam ikan.
Ternyata ya, terpeleset dan kemudian nggak tertolong, meninggal dunia.
Jenazah Ahmad Daniel Al-Fatih dimakamkan di pemakaman keluarga di Karanganyar, Jawa Tengah.
Badru Zamal, Jakarta.